Rai, untuk mengungkit motif ini.
Sangat mudah sekali untuk ditemukan, Rai.
Yang sangat begitu sekali diperhatikan oleh Rai Prabu Siliwangi.
Sangat berdampak kecemburuan untuk para tabib istana Pajajaran.
Dia merasa kedudukannya akan terancam, Rai.
Maka dia berniat untuk menyingkirkan Nyai Iroh dari istana Pajajaran, Rai.
Gusti Amuk Marugul.
Gusti sangat keterlaluan menuduh kami.
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Ini semuanya fitnah.
Kami sedikit pun tidak ada iri terhadap Yunda.
Semua yang aku sampaikan tadi.
Itu benar-benar sangat beralasan, Rai.
Para tabib istana Pajajaranlah.
Untuk dicurigai, Rai.
Mohon Gusti Prabu.
Apa yang sudah dikatakan.
Sudah cukup mewakili.
Walaupun masih banyak nyamuk.
Yang belum bisa menguatkan.
Aku harus memasukkanmu ke dalam penjara.
Dengan berat hati.
Aku akan mengusut masalah ini.
Hingga terang benderang.
Bawa Kitabib ke penjara.
Aku mohon sadarlah.
Hanya engkaulah harapanku, Nyi Iroh.
Engkau hanya bisa menyelamatkan putraku.
Aku mohon sadarlah.
Masih belum sadar juga.
Nyi Iroh sengaja menotok aliran darahnya.
Agar racun itu tidak menyebar ke dalam tubuhnya.
Sebaiknya kita lepas totokan.
Totokannya sangat kuat sekali, Rai.
Kita sama sekali tidak bisa menembus dinding totokannya.
Sepertinya Paman Tabib mengetahui totokan ini.
Dan Paman Tabib bisa melepaskannya.
Dan bisa menyembuhkan Nyi Iroh.
Kurang ajar.
Perempuan bodoh itu.
Tidak sebodoh yang aku kira, Rai.
Dia langsung menotok jalan darahnya sendiri.
Saat dia tahu.
Kalau dirinya sedang keracunan, Rai.
Benar-benar sangat merepotkan.
Kita harus berhati-hati.
Raka tadi menjadikan tabib istana sebagai kambing hitam.
Tapi penyelidikan terus berlanjut, Raka.
Kalau nanti Kanda Prabu mengetahui.
Kita adalah dalang.
Itu sebenarnya yang aku khawatirkan.
Pasti masih mencurigaiku, Rai.
Tapi Rai tenang.
Aku sudah menyiapkan rencana-rencana yang begitu menakjubkan.
Untuk selanjutnya, Rai.
Aku akan mengumpulkan bukti-bukti.
Palsu.
Untuk menyudutkan para tabib istana Pajajaran, Rai.
Tapi ada satu hal.
Yang sangat lebih penting.
Untuk kita lakukan secepatnya, Rai.
Nyai Iroh, Rai.
Kenapa gada itu keluar sendiri dari tubuhku?
Aku harus bisa memasukkannya kembali.
Kenapa selalu gagal untuk mengembalikannya ke dalam tubuhku?
Padahal aku sudah berkali-kali menggunakan jurus itu.
Kenapa kau menyerangku?
Waktu memberikan tumbal kau sudah lewat.
Tapi kau tidak memberikan tumbal seorang pun, Mahesa.
Akan memberikanmu tumbal.
Kesempatanmu tinggal malam ini, Mahesa.
Kalau kau tidak dapat menyediakan tumbal malam ini.
Tenang saja, Buto Ijo.
Aku akan berikan tumbal malam ini juga.
Aku pegang janjimu.